Dia pasti khawatir banget sama gue habis gue telepon dia.
Demi apa? Kadar GR batu bata ternyata udah ngelebihin batas maksimal.
Cepetan buruan, lu masuk cepetan.
Tak, tak, tak. Ayo buruan, Tak.
Duh, kenapa sih? Masa masukin kunci aja nggak bisa?

Diem gak sih? Semua itu gara-gara lo tau.
Kok jadi gue yang salah?
Eh, jelas-jelas ini salah lo ya.
Lu kenapa gak jujur sama gue kalau lu udah punya calon suami itu?
Jelas-jelas dia tuh orang gila.
Alah, dasar K-pop KW.
Eh, lu tuh jadi cewek harusnya bisa jaga tuh gengsi lu.
Jadi cewek tuh yang kalem, yang anggun, yang cantik, yang gemes, yang imut.
Kayak kucing gua tuh di rumah, jadi gak ribet kayak gini urusannya.
Ya udah terserah.
Lu mau ngomong apa tentang gue terserah.
Tapi kali ini biarin gua antar lu sampai rumah, oke?
operasinya gitu gak biro ki
Rosalin.
Dano.
Jangan.
Tinggalin Babang Fernando Jos.
Kamu belum tidur, Put?
Tangan kamu masih.
Tangan aku gak apa-apa.
Nggak bisa tidur, Bu.
Aku tiba-tiba kepikiran.
Ini siapa yang telpon ya?
Aku nggak tahu ini nomor siapa.
Angkat aja, Put.
Siapa tahu penting.
Putri kenapa, Put?
Agak cepat sedikit ya, Pak.
soalnya kita buru buru
Buru.
kita harus mencari putnya
Ya.
Di depan tuh ada galian.
Jadi agak macet-macet dikit ya.
Mungkin setelah galian ini jalannya lancar, Neng.
Iya, nanti kalau udah nggak macet lagi, Bapak langsung ngebut aja, ya Pak ya.
Aku gak tahu apa yang akan terjadi.
Iya, ibu ngerti.
Tapi kan kita bisa berdoa.
Bye.
Tekniknya. Dia pasti khawatir.
Khawatir banget sama.
Hah? Ini luka lo sakit gak?
Kenapa jadi lap mobil kering yang ditanya?
Harusnya kan usus goreng nanya ke gue.
Bukan kelap mobil kering.
Males banget gue nanyain keadaan lo.
Yang ada lo makin GR.
Kok sampai babak belur begini?
Sebenarnya apa ya yang udah terjadi?
Maaf juga sebelumnya, Bu.
Apa ibu yang bernama Ibu Nawang?
Karena mereka saat kami tanya siapa keluarga atau kerabat yang bisa kami hubungi.
Kompak mereka menyebut nama Ibu Nawang.
bagaimana menurut ibu nawang
Hmm.
Mereka itu memang saya kenal sekali.
Dan saya udah nganggep mereka seperti anak saya sendiri.
Sebenarnya masalahnya apa sih, Pak?
bagaimana menurut ibu nawang
Tadi mereka terlibat perkelahian dengan komplotan perampok mobil.
Yang juga menjadi DPO.
Kami.
Tapi mereka nggak harus ditahan kan?
Status mereka hanya korban dan saksi.
Komplotan tersebut juga sudah kami ringkus.
Dan sekarang sudah dalam proses.
Keterangan mereka juga sudah kami catat.
Kami akan hubungi kembali bila kami memerlukan informasi tambahan.
Tugas kami sudah selesai.
Kami sudah menyerahkan mereka dalam keadaan baik.
Kepada Ibu Nawang sebagai walinya.
Kalau begitu kami mohon diri.
Terima kasih ya, Pak.
Syukur ya, Bu.
Untung kalian selamat.
Kok malah dimarahin?
Gue gak marahin.
Biar otak lo tuh kebuka.
Kasih tau nadanya tinggi.
Suka-suka gue dong.

Luka lo dijahit ya?
cuma luka dikit
Enggak, cuma luka dikit.
Itu lembut banget ngomongnya.
Sekalian aja bibirnya dijahit biar gak bisa ngomong.
Kesel aja.
Muka saya udah kayak gini.
Masih aja dimarah-marahin.
Saya kan juga gini gara-gara bantuin Rizky.
Rizky dikeroyok sama preman.
Tapi sekarang apa?
Bukannya saya ditanya keadaannya gimana.
Atau gak khawatir dikit.
Malah cuek, judes.
Ngeselin lagi, Bu.
Ibu senang kalau kamu bisa keluarin unek-unek kamu.
Kamu lega kan?
Sama kelakuan Putri.
Tapi ibu yakin banget kalau Putri tuh sama sekali gak ada maksud untuk bikin kamu kesal.
Kamu gak benci kan sama Putri?